Diduga karena cuaca buruk, seorang wanita ditemukan tewas tertimpa bangunan gereja di Jombang Minggu siang.
Proses evakuasi berlangsung dramatis karena minimnya peralatan.
Proses evakuasi jasad Herlina, perempuan warga Tionghoa ini berlangsung dramatis.
Petugas dibantu warga harus mengangkat reruntuhan tembok yang menimpa tubuh korban dengan alat seadanya.
Terlebih, reruntuhan tembok yang menimpa perempuan berusia 65 tahun ini cukup besar.
Petugas harus menggunakan bambu untuk bisa mengangkat material sisa reruntuhan di tengah hujan deras yang mengguyur.
Setelah hampir setengah jam, akhirnya jasad bisa dievakuasi.
Perempuan asal Perak Jombang ini ditemukan oleh warga yang penasaran dengan keberadaannya.
Perempuan yang biasa hidup di gereja tua di pinggir jalan raya Perak Jombang ini menghilang sejak 3 hari yang lalu.
Saat dicari, diketahui bangunan bagian belakang gereja runtuh dan mengeluarkan bau busuk menyengat yang ternyata berasal dari jasad korban.
Petugas yang mendapatkan laporan langsung melakukan olah TKP.
Petugas menduga runtuhnya tembok bangunan ini disebabkan usia bangunan yang sudah tua.
Dapurnya itu di gereja ini ternyata runtuh, sudah jatuh, kena hujan lebat kemarin pergerakan, ya, dia tidak taunya di situ, jadi kondisi tertimpa reruntuhan atap.
Untuk kepentingan penyelidikan, jasad korban dibawa ke rumah sakit setempat untuk menjalani otopsi.
Sementara, gereja tua yang sudah lama tidak digunakan tersebut dilarang ditempati karena kondisinya berbahaya.